Penyidik Subdit Renakta di Treskrimum Polda Metro Jaya masih terus menyidik kasus penganiayaan anak pengurus GP Ansor David Ozora.
Pada Kamis, tersangka Mario Dandisatrio kembali diperiksa oleh penyidik.
Kuasa hukum Mario Dandy Satriyo, Dolfi Rompas mengatakan tersangka diperiksa perihal kedatangan tersangka Mario dan AG ke TKP untuk bertemu David.
Selain itu, penyidik juga mendalami isi pesan WhatsApp antara AG dan David yang berisi permintaan agar David datang ke TKP sebelum terjadinya penganiayaan yang dilakukan oleh Mario.
Dolfi Rompas mengklaim bahwa tim kuasa hukum Mario kerap mendapatkan teror melalui pesan WhatsApp beberapa hari belakangan.
Dia berharap agar tidak ada lagi aksi teror yang terjadi lantaran dirinya hanya menjalankan tugas dan perintah undang-undang.
Hari ini hanya pendalaman aja.
Sebenarnya, jadi pendalaman terkait dengan keterangan-keterangan yang sudah disampaikan.
Khusus tentang masalah pada waktu mereka datang ke TKP ingin bertemu dengan korban.
Namun di sini mungkin perlu kami sampaikan ya, dari semalam kami itu mendapat semacam teror.
Jadi ada SMS-SMS yang masuk ke kami yang nomor tidak kami kenali.
Kami berharap agar supaya jangan ada teror lah.
Biarlah proses hukum ini berjalan.